Dia siapa, Bu?
Wajahmu tampaknya lebih sehat daripada yang satu itu.
Ibu, ibu mau dibawa ke mana, Bu?
Tolong, Bu, jangan, Bu.
Jangan ambil cucu saya, Bu. Jangan ambil cucu saya.
Cinta itu akan membawa Dhani kembali sama kamu.
Kamu harus percaya sama ibu ya.
Mas, jadi Mas bakal tetap bersikeras nyari anak kembar Mas itu?
Kita udah 8 tahun menikah.
Aku butuh penerus keturunan.
Oh, jadi Mas masih tetap ngotot kalau memang saya ini mandul?
Oke, sekarang kita ke dokter, Mas.
Kita periksa semuanya, kita cek.
Kalau memang saya ini baik-baik saja dan tidak ada sakit sama sekali.
Ibu Sari, ibu terkena penyakit kanker serviks dan kelainan pada uterus.
Jadi susah untuk ibu mendapatkan anak.
Jadi maksud dokter saya mandul?
Terus saya mengidap penyakit itu gitu, dokter?
Tapi ini bukan akhir segala.

Ibu Sari bisa mengangkat anak atau dengan cara lain untuk mendapatkan anak.

Ternyata kamu mandul ya.
Dulu.
Ibu memilihmu menjadi menantu.
Karena
Keturunan yang bisa.
Menggantikan anak-anaknya.
iya tapi saya gak tahu kainit
Jadi ibu nggak bisa nyalahin saya dong.
Bu, Dani rasa ibu harus banyak-banyak istighfar.
Ibu udah lupa sama Allah.
Allah udah ngasih ibu cucu kembar.
Tapi ibu malah misahin kami.
Ibu malah maksa saya untuk nikah dengan Sari.
Diam kamu, Dhani.
Tidak ada yang bisa menyalahkan aku.
Karena aku yang berkuasa di rumah ini.
Dhani, ibu menginginkan keturunanmu di rumah ini.
Sekarang kamu tidak bisa diharapkan untuk itu.
Tapi Rania, dia punya dua anak kembar darimu.
Ambil salah satu anak itu untuk tinggal di rumah ini.
Ibu nggak main-main kan, Bu?
Terus kamu jangan ngerepotin nenek ya.
Ibu mau jalan dulu ke pasar.
Dina akan baik-baik.
Ibu, aku akan mengambil salah satu dari anak ini.
Tapi aku tidak mau yang penyakitan.
Ibu, dia siapa, Bu?
Wajahmu tampaknya lebih sehat daripada yang satu itu.
Ibu mau dibawa ke mana, Bu?
Tolong, Bu, jangan, Bu.
Aku juga neneknya mereka.
Dia adalah darah daging dari Dani anakku.

Dulu ibu nggak pernah mengakui mereka sebagai anak-anak saya dan cucunya ibu.
Sekarang ibu mau ngambil mereka sesuka ibu.
Anak ini akan ikut bersama kita.
Ibu.
ibu jangan bu
Ibu.

Ibu.
nenek jangan bu
Bu.

Ibu. Ibu.

Atas cobaan yang bertubi-tubi ini ya Allah.
Nini terkena tumor otak.
Dina diambil mertua hamba.
Dan sekarang ibu hamba meninggal.
Kembali ke pangkuanmu ya Allah.
Ayah menantikan saat seperti ini.
Ayah kangen banget.
Kalau ayah sayang kepada kami.
Kenapa ayah meninggalkan ibu?
Pisahin Dina dengan mereka.
Ayah akan menebus semua kesalahan.
Saya pada kalian.
Sabar ya, Nak ya.
Nanti kita jemput.
Nini kangen kamu.
Mulai hari ini kamu sudah menjadi milik kami.
Aku ini nenek.
Dan.
Itu ayahmu.
Aku tidak mau mendengar kamu nakal.
Atau mendengar rengekanmu yang bikin kami pusing.

Nek, boleh kan Dina meluk nenek?
Boleh ya, Nek?
Aku.
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
Aku
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
ini adalah kebenaran kita
Aku
Kamu sudah mulai mengambil hati keluarga ini.